Mas, Mbah. Dimas nggak pernah nengokin Mbah. Dimas selalu menganggap kalau kota Jogja itu hanya
Sebuah kampung yang ketinggalan zaman, Mbak. Tidak apa-apa, Dimas. Kenapa, Ma? Hmm? Ada apa? Mama benar-benar bahagia, Pak. Dimas banyak berubah. Bukan anak manja lagi.
Bukan anak yang gak peduli lagi dan semena-mena.
Allah telah merubah semuanya, Pak.
Kirain ada apa, Mah?
Mama bahagia sekali.
Nak, sudah siap.
Astagfirullahaladzim.

Ibu kok gak bangun?
Tadi sih, Bu.

Cepet. Raka, ayo.
Aduh, Mas. Telat gak sih? Ayo cepet, nanti telat. Ayo bangun, bangun. Cepetan bangun yuk. Udah telat ini.
Udah jam 5.30.
Ya ampun, kau masih di situ aja.
Dimas di sini, mah.
Dimas sudah siap untuk sholat Id.

awas austro istrik pada
Nadira! Nadira!
Maafin Dimas, Ma.
Mas gak pernah nengokin Mbah.
Dimas selalu menganggap.
Hanya sebuah kampung yang ketinggalan zaman, Mbak.
Mbah selalu bangga sama Dimas.
Maafin Dimas, Ma.
Maafin semua kesalahan Dimas selama ini, Ma.
Mama selalu maafkan kesalahan kamu.
Maafin Dimas, Pak.
Maafin semua keegoisan Dimas, Pa.
Papa juga minta maaf.
Kalau kadangkala.
Papa membuat kamu kesal.
Justru aku berterima kasih.
Karena udah disuruh ke Jogja naik motor, Pa.
Kalau aja aku nggak naik motor ke Jogja.
Mungkin aku nggak akan bisa seperti sekarang, Pa.
Maafin gue selama ini, Kak.
Gak nyesel kan?
Udah nganterin gue kemari.
Gak ada yang gue seselin.
Gue malah bersyukur.
Gue banyak banget dapat pengalaman dari perjalanan kita.
Gue banyak salah sama lu.
Sabar.
Sesampainya di Jakarta nanti.
Papa akan mewujudkan keinginan kamu.
Untuk mempunyai studio.
Sesuai dengan apa yang Papa janjikan sama kamu.
Tapi Dimas udah gak pengen lagi punya studio.
Uang untuk ngebangun studio itu.
Untuk orang-orang yang Dimas temui selama perjalanan ini, Pak.
Ya, Papa setuju-setuju aja.
Alhamdulillah, makasih, Pak.
Maaf Mas Dimas, ada yang nyari.
Mas Dimas temuin aja sendiri.
Mas Dimas, terima kasih banyak ya.
Walaupun kami sedang berduka.
Tapi kami bahagia sekali.
Karena pada akhirnya.
Iwan bisa merayakan Lebaran dengan baju baru.
Berkat doa Mas Dimas.
Iwan dapat tiga baju baru.
Makasih banyak ya, Mas Dimas.
Banyak ya, Mas Dimas.
Karena uang yang diberikan sama bapak dan ibunya Mas Dimas lebih.
Ke tempat sayur.
Kesenangan Mas Tikno untuk Mas Dimas. Mudah-mudahan.
Mas Dimas suka. Pak, yang meninggal dulu, Pak. Kan belum beliin Iwan baju baru, Pak. Bangun, Pak. Pak, yang meninggal dulu mana baju barunya?
Ya Allah, terima kasih telah Engkau berikan hamba umur yang panjang, ya Allah. Jika Engkau
Hamba ingin merasakan bulan Ramadan tahun depan bersama orang-orang yang hamba sayangi, ya Allah.